Masih di CNN Indonesia News Update, jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia terus meningkat.
Upaya kontak tracing atau lacak kontak juga terus dilakukan sebagai salah satu upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Mungkin beberapa dari Anda sering mendengar kabar ya, ketika seseorang baru saja bertemu dan ngobrol dengan kita.
Kemudian diinformasikan bahwa orang tersebut terkonfirmasi positif COVID-19.
Pertanyaan selanjutnya yang muncul adalah apakah kita termasuk dalam kategori kontak erat dan jika iya,
Kapan sebaiknya tes dilakukan? Dan kita akan bahas bersama sore ini dalam segmen Update Fakta.
Kita akan bahas bersama kondisi apa saja yang membuat kita masuk dalam kategori kontak erat.
Sehingga harus menjalani tes tersebut.
Ini dia kontak erat, lalu kapan harus periksa.
Ini adalah data-data dari Kementerian Kesehatan yang telah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini dia, yang pertama adalah ketika Anda melakukan tatap muka dan interaksi dalam radius sekitar 1 meter selama 15 menit. 15 menit.
Bahkan kalau menurut dari CDC, jarak yang dihitung itu adalah sekitar 1,8 meter.
Durasi kumulatifnya 15 menit dalam 24 jam.
Jika Anda bertemu dengan seseorang 3 kali, masing-masingnya 5 menit.
Nah, itu berarti masuk dalam kategori kontak erat karena 15 menit dalam 24 jam.
Ya, 24 jam tersebut.
Dan interaksi ini lagi-lagi yang dilakukan dengan seseorang yang telah terkonfirmasi positif COVID-19.
Baik melalui swab PCR atau bisa juga kasus probable.
Artinya adalah seseorang yang
Sudah menunjukkan gejala-gejala klinis nih.
Terinfeksi COVID-19 disertai dengan ISPA berat, gangguan nafas, tapi memang belum dites.
Karena masih menunggu mungkin hasilnya.
Nah, itu masuk dalam kategori interaksi Anda dengan orang tersebut.
Dan yang kedua, kondisi kedua adalah ketika Anda melakukan sentuhan fisik.
Sentuhan fisiknya bisa begini, bisa berupa salaman, tiba ada virus-virusnya tuh kan di situ.
Kemudian juga atau mungkin Anda berpegangan tangan, menyentuh satu barang yang sama.
Nah, ini juga bisa.
Masuk kategori kontak erat jika itu dilakukan antara Anda dan seseorang yang terkonfirmasi positif.
Atau probable tanpa menggunakan APD standar ya.
Selain itu, bahkan CDC juga mencatatkan bahwa jika Anda menggunakan alat makan dan minum.
Dengan kasus positif COVID-19 itu juga masuk kategori kontak erat.
Yang selanjutnya ini juga sering terjadi, apalagi kalau di kasus-kasus klaster keluarga ya.
Mau tidak mau misalnya kita harus merawat anggota keluarga kita yang positif COVID-19.
Hingga akhirnya tidak menggunakan APD, tanpa APD.
Itu membuat Anda masuk dalam kategori kontak erat.
Itulah kenapa penggunaan APD, masker, dan sejenisnya itu harus selalu kita lengkapi ya.
Selanjutnya, ini adalah situasi lain berdasarkan penilaian epidemiolog setempat.
Seperti apa kondisinya?
Kondisinya ini adalah misalnya lingkungan perumahan Anda ada di kawasan zona merah.
Interaksinya pernah dilakukan satu sama lain gitu kan, masih ada aktivitas misalnya belanja ke warung dan lain-lain.
Nah, itu bisa masuk kategori bahwa Anda termasuk kontak erat.
Selain itu juga adalah situasi lain yang berisiko.
Seperti apa? Misalnya kayak gini nih, ada satu orang yang ternyata positif COVID-19, bisa di zoom nih ya.
Tapi dia tidak mengenakan masker, sementara rekan lainnya juga tidak mengenakan masker.
Berada dalam satu ruangan yang sama, ruangan kantor, moda transportasi yang sama.
Nah, ini bisa masuk kategori kontak erat.
penggunaan protokol yang berbeda
Penggunaan protokol kesehatan.
Kesehatan, masker, jaga jarak harus dilakukan. Selain itu dalam ruangan tertutup juga harus perhatikan VDJ.
Ini adalah ventilasi ruangan, sirkulasi udara, kemudian durasi Anda berada dalam ruangan tersebut.
Interaksinya hanya boleh 5 sampai 15 menit. Kalau lebih dari itu, meetingnya dilakukan secara online saja.
Kemudian juga jarak, jadi harus diatur jaraknya, orangnya ada berapa dalam satu ruangan juga harus diatur bersama.
Kalau tadi sudah tahu apa yang masuk dalam kategori atau kriteria kontak erat, lalu bagaimana dan kapan harus melakukan tes?
Kapan harus tes? Tesnya bisa dikategorikan yang pertama adalah PCR.
PCR bisa Anda lakukan 8 hari setelah Anda terpapar.
Jadi lagi-lagi ketika Anda sudah terpapar.
Atau merasa terpapar, berinteraksi, masuk dalam kontak erat, 8 hari setelahnya harus melakukan PCR.
Tapi kalau ada gejala, Anda melakukan tes PCR 3 sampai 5 hari setelah gejala pertama muncul.
Kemudian untuk tes antigen, ini adalah 5 hari setelah terpapar tanpa gejala dan 1 sampai 5 hari setelah muncul gejala.
Yang pasti lagi-lagi sebelum melakukan tes ini, setelah Anda yakin bahwa
anda harus melakukan tes yang terperhatikan
Yang ideal adalah Anda harus melakukan isolasi mandiri bagi diri Anda.
Itu adalah untuk mengantisipasi bahwa adanya hasil false negatif atau false positif ya.
Lagi-lagi yang harus diingatkan adalah hasil tes itu bukan berarti Anda bebas dari COVID-19.
Oke, mungkin setelah Anda tes hasilnya negatif, itu berarti saat itu Anda terbebas atau tidak terinfeksi COVID-19.
karena yang harus diingatkan adalah anda harus bebas dari covid sembilan belas
Baik itu PCR, antigen, itu adalah hasil bagaimana Anda saat itu.
Jadi saat dilakukan tesnya itulah hasilnya.
Tapi kalau setelah merasa negatif lalu Anda merasa abai, langsung lepas masker, tidak mau jaga jarak.
Nah, itu harus diwaspadai.
Karena lagi-lagi itu tidak sesuai dengan protokol kesehatan.
Ini harus Anda terapkan kembali meskipun sudah divaksin. Jangan lupa untuk terus menerapkan protokol kesehatan ya.
Apa pun hasilnya, harus selalu menerapkan protokol kesehatan dan jaga kondisi fisik serta imun Anda.
Dan itu adalah bukti Anda untuk bisa sama-sama saling jaga dengan sesama, bukti Anda menunjukkan rasa sayang kepada keluarga.
Tetap sehat dan tetap terapkan protokol kesehatan.